Anda masih menyaksikan After 10, hujan deras yang mengguyur hulu Sungai Ciliwung di kawasan Bogor, Jawa Barat.
Membawa sampah yang sebelumnya tertimbun di daerah aliran sungai.
Akibatnya ribuan meter kubik sampah menumpuk di pintu air Manggarai, Jakarta Pusat.
Ini dia kondisi di pintu air Manggarai, Jakarta Pusat pada Rabu pagi.
Sekitar 1.600 meter kubik sampah menutupi aliran Sungai Ciliwung ini.
Umumnya sampah tersebut berupa kayu, bambu, dan sejumlah barang rumah tangga seperti kasur.
Sampah ini menyebabkan aliran air di kawasan tersebut tersendat.
Sampah ini datang saat dini hari terbawa banjir kiriman dari Bogor, Jawa Barat.
Untuk mengatasinya, petugas mengerahkan sejumlah alat berat dan belasan truk.
Besar, kemudian ditambah 12 truk tipe kecil. Kalau untuk truk ya relatif ya, kita karena akhirnya mobil gitu kan. Untuk sementara kita sediakan sekitar 15 truk.
Sementara itu, seekor ular sanca diamankan petugas pekerja penanganan sarana dan prasarana umum Jakarta Timur.
Ular ditangkap saat petugas memantau sampah di Sungai Ciliwung di Jatinegara Barat Rabu pagi.
Ular sepanjang 2 meter tersebut terlihat di antara tumpukan sampah yang terbawa arus sungai.
Petugas langsung mengevakuasi ular dengan alat seadanya agar tidak memasuki permukiman warga.
Ular tersebut rencananya akan diserahkan ke kebun binatang Ragunan.